Istri kamu ada di sini.
Naluri seorang ibu yang bawa dia ke sini.
Kimau sendiri ada urusan apa ke Bengkulu?
Aku sedang mencari Alina.
Karena dia tanggung jawabku.
Ya ampun, Ki.
Gara-gara kelalaian kita.
Semua jadi kacau seperti ini.
Aku mendapatkan musuh yang sangat kuat.
Aku harus melaporkannya.
Kamu kenapa bisa ada di sini, Bibit?
Maafin aku ya, Bang.
Aku bener-bener minta maaf.
Lagi mencari Kay, Bang.
Soalnya kayak itu mencari abang.
Kay itu pergi gak ada kabar, Bang.
Sekarang kamu tolong tenangkan diri kamu dulu ya.
Maafin aku ya, Bang.
Ini semua salah aku, Bang.
Aku gak bisa menjaga Kay.
Ke mana perginya Gumara?
Dan tidak kunjung datang.
Sebaiknya aku selidiki dua pendekar itu lebih jauh lagi.
Kami belum berhasil menangkap.
Rupanya kita harus turun tangan sendiri.
Memang tidak mudah untuk menemukannya, Tuan.
Kekuatannya sangat hebat.
Lagi pula Tuan Muda Sakti otaknya sangat cerdas, Tuan.
Itulah Sakti anakku.
Aku menyesal melatih dia ilmu silat.
Sepertinya bukan Alina dan Sekar yang mereka cari.
Mereka benar-benar mencari anaknya Kirata.

Harus ke mana lagi aku mencari Alina?
harus kemana lagi aku mencari alina
Seharusnya aku tuh gak pergi ke Surabaya kemarin.
Surabaya? Untuk apa?
Kemarin aku pergi ke Surabaya untuk nemuin Desi.
Ini semua bukan sepenuhnya salah kamu.
Salah saya juga.
saya terlalu keras dengan kamu
saya terlalu keras dengan kamu
Kay. Saya terlalu mengekang Kay.
Sehingga akhirnya Kay pergi ke Bengkulu untuk mencari tahu identitas asli ayahnya itu siapa.
Sudah, kamu tenang aja.
Karena saya yakin kita pasti akan mendapatkan Kay secepatnya.
Maksud abang, abang udah menemukan Kay?
Tidak, saya belum menemukannya.
Tapi Karina dan juga Limbubu sudah memberitahu kepada saya.
Bahwa Kay itu pergi tidak sendirian.
Dia bersama Alina dan juga Putra Alam di daerah Seluma.
Dan kemungkinan mereka menuju ke arah Bengkulu.
Tapi kenapa mereka bisa sama-sama ke sana ya?
Saya sendiri juga tidak tahu kenapa mereka bisa sampai ke arah sana.
Dan kalau kita sampai bertemu dengan Kay, kita jangan terlalu frontal untuk marahin dia.
Toh ini juga kesalahannya dari aku.
Ya sudah lah.
Sekarang sudah.
Kita secepatnya harus pergi ke Bengkulu.
Masih ada satu masalah yang membuat aku merasa bersalah, Bang.
Masalah apa itu?
Sebenarnya alasan aku pergi ke Surabaya untuk menemui Desi.
Karena investasi yang aku ikutin itu ternyata.
Karena ternyata investasi yang aku ikutin itu ternyata tipuan.
Iya, dan aku sudah menginvestasikan semua uang kita, Bang, tanpa Abang tahu.
Kenapa kamu bisa menginvestasikan di tempat tidak aman seperti itu?
Kan punya pemerintah juga banyak.
Ya, aku minta maaf, Bang.
Aku juga sampai terpaksa untuk menggadaikan surat rumah kita untuk membayar utang Hana karena investasi itu.
Menggadaikan surat rumah.
Kak.
Sudah, sudah.
Masalah itu kita bahas nanti.
Sekarang kamu jangan.
Jangan terlalu jauh dari saya.
Gara-gara aku panik nyariin Kay dan juga panik soal investasi itu.
Ayo kita pergi sekarang.
HP aku juga rusak.
Udah aku bales.
Aku mati. Kenapa mereka bisa ada di sini?
Ada apa, Sakti?
Apaan sih kamu main pergi kayak gitu?
Lin, ada anak buah papa saya.
Ayo kita harus pergi cepat.
Itu dia Sakti.
Ayo kejar dia.
Istri kamu ada di sini.
Naluri seorang ibu yang bawa dia ke sini.
Ki Maung sendiri.
Ada urusan apa ke Bengkulu?
Aku sedang mencari Alina.
Karena dia tanggung jawabku.
Gara-gara kelalaian kita.
Semua jadi kacau seperti ini.
Apa Ki Maung mendapatkan
Informasi tambahan setelah mengintai Losmen Merdeka.
Dua pendekar itu.
Tidak ada hubungannya dengan Sekar dan Alina.
Ada penjahat lain.
Ya Tuhan, Bang.
Terus kita masih cari Kay ke mana, Bang?
Gak aktif terus.
Aku udah telepon dia terus.
Kita masuk ke dalam losmen.
Saya akan berusaha menghubungi Limbubu dan juga Umbalang.
Mengenai anak kita.
Mereka sudah mendapatkan kabar baik.
Losmen ini juga kurang aman.
Sudahlah, Tuan Muda.
Jangan melarikan diri lagi.
Saya tidak akan melukai Tuan Muda.
Sebaiknya Tuan Muda ikut kami.
Saya tidak mau pulang.
Jadi sekarang lebih baik.
Kau minggir dari hadapan saya.
Kau ndak usah ikut campur urusan saya.
Tapi ini perintah Kiratus.
Saya harus menjalankannya.
Saya ndak peduli, Bara.
Kalau Tuan tidak mau diperlakukan dengan kasar.
Sebaiknya ikut kami sekarang.
Lalu kalau saya tidak mau pulang?
Tuan.
Ayo.
tuhan tidak mau berhubung
Itu Baskara Lampung. Ayo kita pergi.
Kita terancam nih. Oke, ayo berangkat. Ayo Alina, Riza, Kay, kalian cepat naik. Cepat, cepat. Lam. Udah jalan duluan aja, jalan duluan. Saksi! Saksi, saksi!
Kau
Sakti udah rela berkorban buat kita semua.
Semoga dia gak kenapa-napa ya.
Gue harus balik lagi ke sana.
Tambah sakti.
Sakti, kamu gak apa-apa kan? Sudah gue pulih. Yuk, duduk yuk, sini yuk.
Duduk deket aku aja. Enggak.